Seorang perempuan di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah ditemukan tewas dan dimutilasi.
Tersangka pelaku pembunuhan mengaku ia sakit hati disebut pengangguran oleh korban.
Belakangan terungkap korban pernah menyeret tersangka ke penjara karena memperkosa korban hingga hamil.
Lantas, apa yang membuat tersangka berbuat keji?
Simak penelusurannya dalam ulas kasus.
Kabupaten Semarang inilah pertama kali potongan tangan dari korban Nikmah ditemukan oleh warga. Dan di sungai ini pula lah polisi mendapati ceceran kartu ATM korban yang menjadi titik pengungkapan.
Dari pembunuhan dan mutilasi yang dilakukan oleh Imam Sobari.
Minggu pagi 24 Juli, warga Desa Kalongan, Ungaran Timur, Kabupaten Semarang geger.
Dengan penemuan potongan tubuh manusia yang dibungkus dalam kantong plastik di Sungai Kalongan.
Satu hari kemudian pada Senin 25 Juli, tim gabungan Resmob Polres Semarang dan Jatanras Polda Jawa Tengah
Kembali menemukan potongan tubuh lain.
Potongan tubuh kedua ditemukan di Sungai Wonoboyo, Kecamatan Bergas.
Sementara potongan tubuh ketiga ditemukan di aliran Sungai Sampit.
Jodo mentoke ngono ya.
Dari hasil pemeriksaan DNA di Rumah Sakit Bhayangkara Semarang,
Teka-teki identitas korban mutilasi akhirnya terkuak.
Korban adalah Holidatun Nikmah, warga Desa Cibunar, Kecamatan Balapulang, Kabupaten Tegal.
Perempuan 24 tahun, ibu satu anak ini juga diketahui bekerja sebagai buruh pabrik di Semarang.
tidak ada kekuatan untuk memperoleh kekuatan
Sedangkan suami korban bekerja sebagai pelaut di Taiwan.
Polisi lantas menelusuri rumah kos korban di Jalan Soekarno-Hatta, Bawen untuk mencari identitas pelaku mutilasi.
Selasa 26.
Juli. Polisi meringkus IS, tersangka pelaku pembunuhan korban.
Tindak pidana di situ akan muncul. Pria
Dua tahun asal Kabupaten Tegal ini dibekuk dari temuan sobekan struk transaksi ATM.
Di salah satu lokasi penemuan potongan tubuh korban.
Dari penelusuran transaksi ATM, polisi kemudian berhasil mengidentifikasi tersangka.
IS ditangkap di Stasiun Purworejo saat hendak kabur ke Tulung Agung, Jawa Timur.
IS pun dibekuk dari kesaksian pemilik kos korban.
Yang menyatakan kerap melihat tersangka datang ke kos satu pekan sebelum korban dibunuh.
Saat itu, tersangka mengaku sebagai suami korban.
Pada Sabtu 16 Juli, pemilik kos sempat mendengar cekcok antara tersangka dan korban.
Di kamar kos nomor 18 inilah tersangka Imam Sobari membunuh.
Kemudian memutilasi kekasihnya sendiri, Kholidatul Nimah, pada 21 Juli lalu.
Potongan-potongan tubuh dari Nikmah ini sendiri.
Kemudian oleh pelaku dibuang ke beberapa sungai yang ada di Kabupaten Semarang.
Terbakar emosi, IS mencekik leher korban hingga korban tewas.
Posisi miring toh?
Tersangka lantas memotong tubuh korban dengan pisau dapur menjadi 11 bagian.
Potongan tubuh korban lalu dibuang di empat lokasi berbeda.
Kepada polisi, IS mengaku ia membunuh korban karena sakit hati, disebut pengangguran oleh korban.
Terus motifmu apa kok potong-potong sampai
Karena.
Masih utuh.
Bingung. Udah benar-benar bingung sih, Pak. Bingung. Benar-benar bingung.
Nggak punya.
Apakah kasihan itu anaknya gitu.
Motifnya kenapa ini terjadi adalah karena tersangka merasa tersinggung.
Sementara menurut ayah korban, anaknya pernah menyeret tersangka ke penjara.
Karena memperkosanya hingga hamil pada tahun 2000.
S bahkan baru bebas pada Mei 2022 setelah mendekam 6 tahun di penjara.
Bebas dari penjara, tersangka justru kembali mencari korban.
Meski ia tahu.
Korban sudah bersuami.
Dia tidak mikir lagi.
Tega atau tidak tega sudah tidak ada.
Pangertinya sudah mati.
Nalarnya tidak jalan, Mas.
Nalarnya tidak jalan.
Pengertinya dia sudah.
Ya tertutup semua lah.
Kalah kuat sama nafsunya ini.
Amarah tadi untuk membunuh tadi.
Is kini kembali mendekam di sel tahanan.
Ia dijerat dengan pasal pembunuhan berencana.
Dan terancam hukuman penjara seumur hidup.

Jenazah korban dimakamkan di pemakaman umum Dukuh Kalibanteng, Desa Cibunar, Tegal.
Tim Liputan, CNN Indonesia.